Kita masih mendengarkan jalannya persidangan sengketa hasil Pilpres 2019.
Yang menghadirkan dua orang ahli, yaitu Profesor Edward Omar Sharif atau Profesor Edi.
Dan juga Dr. Heru Widodo.
Dua-duanya adalah saksi ahli dari pihak terkait.
Dan dua-duanya juga merupakan ahli hukum dari Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Dan kita akan sambil mendengarkan jalannya persidangan.
Kita akan mengulas bagaimana sih sebenarnya jalannya persidangan.
Dari mulai hari Jumat pertama ketika dalil permohonan oleh tim BPN Prabowo Sandi dibacakan.
Sampai sidang pada hari ini yang mendengarkan saksi dan juga ahli dari pihak terkait dalam hal ini.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Vasco Rusemi.
Dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Terima kasih Bang Vasco.
Sudah datang dan kemudian ada Mas Ahmad Baidowi dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Mas Awi, terima kasih.
Saya mau kasih selamat dulu ke Mas Awi meskipun bukan persidangan ya.
Tapi soal ada kabarnya sudah mendapatkan tempat yang baik di parlemen ke depan.
Selamat ya Mas Awi sekali lagi.
Oke, saya mau ke Bang Vasco dulu deh.
Kalau kita melihat jalannya persidangan dari beberapa hari terakhir.
Hari ini misalnya kita lihat ada beberapa saksi yang dihadirkan.
Dan ahli yang dihadirkan oleh pihak.
TKN Jokowi Maruf untuk menjawab apa yang Anda dalilkan di permohonan.
Anda lihat sudah cukup menjawab belum dari kemarin KPU, hari ini TKN Jokowi Maruf?
Ya, menarik memang begini ya. Kalau
Kalau kita amati persidangan dari awal, persidangan pertama, kedua, dan ketiga sampai saat ini.
Ini yang saya perlu apresiasi yang pertama-tama adalah kepada para saksi-saksi kami.
Jadi ini bukan tidak dengan resiko mereka mereka itu datang ke Jakarta dengan biaya sendiri.
Dengan tanpa dibiayai oleh anggaran APBN ya pastinya.
Tanpa dibiayai oleh Prabowo Sandi juga?
Ya, dengan biaya masing-masing.
Karena dengan keikhlasan mereka sendiri, mereka datang ke Mahkamah Konstitusi.
Untuk menyuarakan tindak indikasi-indikasi kecurangan tersebut.
Ini karena inisiatif mereka atau memang dikoordinir atau di scouting oleh tim kuasa hukum?
Inisiatif mereka.
Inisiatif mereka, betul-betul mereka yang ingin hadir, ingin menjadi saksi.
Bahkan ini berebutan loh justru.
Banyak sekali saksi-saksi.
Yang ingin bersaksi di dalam persidangan tersebut berebutan ingin menjadi saksi.
ingin menyuarakan apa indikasi indikasi kecurangan yang mereka alami
Dibiayai oleh BPN ya?
Tanpa dibiayai sama sekali oleh BPN.
Ini yang saya perlu apresiasi besar sekali kepada para
Informasi baru juga buat para pemirsa ini ya.
Kita perlu apresiasi sekali karena mereka ini bergerak bukan tanpa risiko.
Nah, berjalan dengan sidang-sidang berikutnya pada saat hari ini.
Tadi juga kita saksikan mengenai saksi-saksi dari kelompok sebelah itu.
Itu justru malah terlihat malah.
Tanda kutip menelanjangi apa yang sudah disampaikan oleh saksi-saksi kami itu.
jadi terjadilah sinkronisasi
Dalil dalil kecurangannya kemudian dikonfirmasi.
Ada sinkronisasi di situ pada saat beberapa saksi dari kelompok sebelah itu kan banyak.
Ada juga beberapa kali tidak konsisten di dalam hal penyampaian pernyataannya di situ kan.
ya ini menarik sekali
Tapi Anda sudah cukup puas dengan keterangan saksi-saksi?

ini menarik sekali
beberapa hari yang lalu bang

Walaupun memang membutuhkan waktu yang agak lebih panjang lagi.
Karena memang tidak ideal kita bisa sampai.
Bisa kalau mau diteruskan tuh bisa sampai berhari-hari lagi tuh.
Karena tapi memang kan kita juga harus menyampaikan apa sih faktor-faktor yang inti-intinya seperti apa gitu loh.
Akhirnya alhamdulillah juga hakim yang mulia juga ikut menjalani persidangan tersebut sampai selesai.
Jadi apa namanya, keterangan saksi-saksi yang dihadirkan oleh pihak pemohon BPN Prabowo Sandi sudah.
Berhasil mengungkapkan fakta fakta, bukti bukti tentang adanya yang kecurangan yang didalilkan oleh pemohon gitu ya.
Dan ternyata dikonfirmasi atau diafirmasi oleh saksi saksinya pihak Mas Awi dan kawan-kawan ini.
Oke, Anda komentari deh.
Soal dari mulai kemudian ini saksi saksinya apa namanya?
Tadinya berinisiatif datang sendiri tidak dibiayai sampai substansi.
Yang pertama saya meragukan itu inisiatif sendiri gitu.
Kalau inisiatif sendiri itu pasti liar gitu.
Kalau disampaikan ke orang yang tidak paham terhadap politik, boleh.
Tapi disampaikan di kami ya kita ketawa saja kan gitu.
Karena begini. Nggak masuk akal menurut Anda? Sangat tidak masuk akal.
Karena orang memberikan kesaksian di persidangan itu sudah di frame.
Artinya apa? Saksi-saksi mana yang akan dihadirkan di persidangan itu pasti sudah ditentukan.
Karena apa? Untuk memperkuat dalil-dalil yang dimohonkan.
Itu saya kira di persidangan apa pun, tidak hanya persidangan pemilu.
Yang kedua, tadi sudah mengkritisi.
Ada resiko, resiko apa? Ini yang jadi problem.
Waktu taruhlah saya hanya menduga.
Kan biasalah framing yang dibikin oleh 02 bahwa ini ada ancaman.
Dan sebagainya lah, sampai minta permohonan ke LPSK.
Ketika 15 saksi beliau ini dihadirkan, ditanya oleh satu-satu oleh masing-masing hakim.
Apakah Anda tertekan? Tidak. Kan seperti itu.
Lantas apa? Risiko apa gitu? Risiko kerugian.
Ya namanya tiket pesawat dari Kalimantan ke sini.
Yang berikutnya adalah kalau kami mencoba.
Tapi ini fakta persidangan ya, biarlah hakim nanti yang menilai.
Kalau kami melihat tidak ada, belum ada saksi yang bisa membuktikan.
Adanya kecurangan yang bersifat TSM.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Kelemahan apa yang paling mendasar dari keterangan saksi-saksi?
Yang dianggap saksi wow gitu di antaranya adalah.
Kesaksian dari salah satu caleg.
Dari partai kolega.
Kami yang namanya Hairul seolah-olah di situ didesain kecurangan.
Padahal tidak ada korelasi sama sekali.
Khairul Anas ya. Itu nanti kita akan bahas.
Itu kan seolah olah dia saksi yang wow bisa menelanjangi kecurangan.
Kenapa? Di situ memang tidak ada diajarkan untuk melakukan curang.
Yang dipersoalkan hanya satu kalimat bahwa kecurangan bagian dari demokrasi.
Kita akan menyampaikan fenomena yang ada di lapangan.
Mana ada politik itu tidak ada yang curang.
Mohon maaf, saya bukan berarti menganjurkan curang.
Berpolitikan pemilu di mana pun hampir pasti ada kecurangan.
Baik yang ringan sampai dengan yang kelas berat.
Yang ringan aja begini, Budi. Yang ringan ini ya.
Kecurangan yang paling ringan dalam pemilu.
Alat peraga kampanye harusnya sudah dibersihkan selama masa tenang.
Kita cek aja sekarang.
Itu kategori curang juga.
Itu kategori curang gitu kalau mau dibilang.
Itu kan bisa mendukung apa yang disebut kecurangan itu di demokrasi itu ada gitu loh.
Itu kecurangan yang paling minimalis kan gitu.
Nanti itu akan kita bicarakan detail mengenai keterangan Hairul Anas.
Dan kemudian dijawab juga oleh Anas yang lain hari ini untuk mengkonfirmasi tadi.
Tapi Anda setuju atau tidak pasti?
Nggak setuju dengan kata Bang Vasco bahwa ternyata saksi dan juga ahli yang dihadirkan.
Oleh pihak terkait TKN Jokowi Maruf itu mengkonfirmasi, mengkafirmasi.
Apa yang dikatakan tim Prabowo Sandi?
Ya enggak lah.
Kesaksian dari Anas Nasihin.
Kan ditanya tadi, benar nggak tadi ada pelatihan sakit?
Ya benar memang dia panitianya.
Saya moderator dalam hal itu.
Terus kemudian ditanyakan hadirnya KPU, Bawaslu, DKPP.
Ya biasa saja lah.
KPU, DKPP, Bawaslu diundang partai politik dan peserta pemilu wajib hadir.
Kalau enggak, dia diprotes.
Cuman di situ saya yang menjadi moderator, tidak ada pengarahan dari KPU untuk memenangkan 01.
Yang ada adalah menjelaskan regulasi.
Apa sih misalkan ada yang bertanya.
Pak, untuk menjadi syarat.
Jadi PSU itu apa saja?
Sehingga kami harus bisa menghindari.
Kan wajar dong Bawaslu memberikan penjelasan.
Sebagaimana ketentuan dari perundang-undangan.
Kalau dikatakan misalkan dalam forum itu KPU menggiring, sama sekali.
Karena saya moderator.
Saya Komisi 2.
Tahu aturan gitu kan.
Dan di forum tersebut.
KPU Bawaslu hanya menjelaskan teknis teknis penyelenggaraan pemilu.
Yang pertama kali dilakukan secara serentak.
Justru saksi dan ahli yang dihadirkan untuk membantah semua.
Dan itu menurut Anda sudah terbantahkan dari.
Dari fakta-fakta persidangan ya, Bang Vasco?
Walaupun bicaranya sangat nggak konsisten.
Jadi pada saat misalnya ditanyakan.
Apa jabatan dari Pak Moeldoko?
Masa panitia nggak tahu jabatan Pak Moeldoko itu apa?
Terus apakah Pak Jokowi itu hadir?
ada yang bilang hadir ada yang bilang enggak
Jadi kan nggak jelas.
Padahal ternyata faktanya Pak Jokowi pun.
Anas tadi mengkonfirmasi hadir.
Contoh tadi ditanyakan.
Anda tahu apa tidak kenal yang dikonfirmasi mengenai DPT Udung itu.
Ada apa tidak orangnya?
Dibilang tidak ada.
Terus kemudian tidak tahu.
Biasalah dalam persidangan.
Situasi ditonton oleh masyarakat banyak seperti itu.
Tetapi kan hakim mengkonfirmasi lagi.
Keterangan mana yang mau dipakai? Kan seperti itu. Kalau Iya, masa.
Tapi beliau itu sebagai seorang panitia pada saat itu kan.
Panitia dalam acara tersebut.
Masa jabatan seorang.
Seorang petinggi negara nggak tahu apa gitu.
Nanti kita akan detail ke sana Bang Vasco.
Tapi saya minta Anda tanggapi dulu.
Ketika Mas Awi tadi katakan.
Dari sekian keterangan saksi yang Anda hadirkan.
Bahkan sampai jam 5 pagi.
Itu tidak bisa membuktikan bahwa ada TSM yang betul betul telanjang mata.
Nggak bisa membuktikan bagaimana.
Menurut Anda fakta apa yang paling wow?
Fakta yang paling wow pertama gini.
Jadi kesaksian dari Khairul Anas tersebut.
Beliau menyebutkan bahwa.
Di situ dipresentasikan bagaimana judul dalam kecurangan tersebut bagian dari 001.
Bukan judul, sorry.
Bukan judul itu.
Ya, ada narasi.
Anda keliru bilang judulnya.
Biar abang bantah. Jadi gini.
Jadi ada narasi seperti itu yang disebutkan dalam.
Dalam acara tersebut.
Lalu di situ kan juga disebutkan oleh.
Oleh Khairul Anas.
Bahwa ada beberapa para petinggi-petinggi kepala-kepala daerah.
Juga menyebutkan ada masalah.
Aparatur juga harus terlibat dalam hal pemilu itu.
Ini sangat mengerikan.
Dan juga gini, Bang.
Jangan juga disamakan saksi kami dengan saksi.
Saksi dari kelompok abang gitu loh.
Saksi kami betul-betul bekerja dengan ikhlas.
Datang ke Jakarta.
Datang ke Mahkamah Konstitusi.
Tanpa dia biayai betul-betul.
Dan tidak ada kita framing-framing.
Kita nggak pernah sama sekali.
tidak ada framing tidak ada brifing mas
Karena semua indikasi-indikasi kecurangan tersebut.
Betul-betul terbuka dan dilihat oleh mata kepalanya sendiri.
Meskipun kata Mas Awi nggak masuk akal.
tidak ada framing
Kalau dari pihak abang pasti melakukan pembelaan.
Tapi yang jelas pastinya.
Saksi dari kelompok kami.
Betul-betul melihat dengan mata kepalanya sendiri.
Yang paling wow adalah keterangan Khairul Anas.
Yang menjelaskan bahwa adanya.
Langkah-langkah untuk berbuat curang tadi.
Yang tadi Itu dia.
Itu yang paling wow menurut.
Di sini rakyat Indonesia yang menonton live.
Acara tersebut sampai pagi.
Yang juga ikut begadang.
Di situ betul-betul ditelanjangi seperti apa sih.
Indikasi kecurangan yang terjadi di negara kita ini.
Ini mengerikan sekali.
Dan saya dan.
Yang paling mengerikan apa?
Dari keterangan saksi pemohon.
Oh, sangat banyak sekali.
Ini kan bicara dari hulu ke hilir nih ya.
Bukan hanya dari saksi.
Dari fakta persidangan.
Nanti kemudian dijawab oleh Mas Awi.
Persidangan itu kan banyak sekali saksi-saksi yang kita hadirkan di situ.
Baik itu lembar kertas suara yang dicobloskan.
Baik itu dari sisi indikasi aparat-aparat yang juga ikut terlibat di situ.
Kepala-kepala daerah yang ikut terlibat di situ.
Ini kan berjejer sekali dan membuktikan bahwa.
Terstruktur, sistematis, dan masifnya itu terbukti gitu loh.
Tinggal kita tunggu nanti.
Bahwa hakim Mahkamah Konstitusi itu betul-betul bisa memutuskan secara objektif dan secara nyata.
Secara kuantitatif itu sudah bisa dibuktikan belum?
Maksudnya dari keterangan apakah skalanya besar?
Merubah hasil pemilu di lokasi itu ataupun di lokasi yang lebih besar.
Anda lihat fakta-fakta persidangan sudah menunjukkan itu, Mas?
Sudah menunjukkan karena gini, kalau Misalnya
Kalau kita bicara kuantitatif, kalau kita bicara kuantitatif.
Kenapa kita selalu berbicara mengenai sisi kualitatifnya?
Karena kalau kita berbicara kuantitatif,
Dari negara Indonesia yang mempunyai DPT yang walaupun DPT tersebut.
Ternyata disahkannya pada saat setelah pencoblosan ya.
Negara Indonesia yang mempunyai pemilih.
Ratusan juta ini tidak, saya rasa tidak mungkin bisa dikejar.
Pembuktiannya dalam waktu yang singkat di dalam persidangan tersebut.
Memberikan solusi dari sisi kualitatif.
Dan kuantitatifnya pun kami memberikan solusi dengan teknologi IT yang kita hadirkan.
Di situlah kita hadirkan dari sisi IT terjadi tindak laku kecurangan.
Baik itu dari sisi middleware segala macam-macam semua itu.
Itu terbukti semua.
Itu loh. Bahkan ada dari ahli sebelah juga yang, sorry, dari.
Dari kuasa hukum sebelah yang ahli.
sebelah itu maksudnya pihak tkn juga ya
Ya, ahli hukum tata negara juga kok bisa-bisanya dia mengkoreksi apa yang dianalisa oleh ahli kami.
Kalau ahlinya kan urusannya urusan IT, bukan ahli urusan tata.
Ya, pertama saya menyarankan Vasco hati-hati berbicara gitu kan.
Dan menyimak persidangan itu secara teliti gitu.
Apa yang disampaikan Anas itu jelas.
Dia tadi dia Khairul Anas,
Dia tadi menyebut bahwa.
Aparat harus terlibat.
Itu kan pernyataan dari Gubernur Jawa Tengah.
Anas itu sudah ditanya berkali-kali apa?
Saya tidak pernah mengatakan itu.
Yang saya katakan bahwa ada bicara.
Bicara begitu, beda dengan yang Anda sebutkan.
Itu sudah Mungkin bisa.
Point of view-nya kan di situ, Bang. Sebentar.
Bisa disiapkan ya. Sebentar.
Jadi bilang yang saya tangkap diterjemahkan oleh Anas begini begitu.
Padahal terjemahnya nggak seperti itu.
Terus ada juga tadi disebutkan judul.
Itu bukan judul.
Itu hanya menjelaskan fenomena kecurangan di iklim demokrasi itu ada.
Seperti yang saya sampaikan, dari yang kecurangan kelas minimalis.
Sampai yang kelas berat di demokrasi itu ada.
Karena ini menarik sekali dari tadi duo Anas ini menjadi bahan perdebatan kita.
Mungkin kita akan ingatkan lagi memori publik tentang keterangan dari duo Anas ini.
Saudara tadi menjelaskan ada tokoh-tokoh yang hadir ya di dalam acara tersebut.
Ya, ada tokoh-tokoh, ada Pak Moeldoko, ada, betul ya, ada Pak Moeldoko ya.
Jabatan beliau apa ya?
Yang saudara tahu?
Apakah ada jabatan publik dia?
Jabatan saat itu.
Jabatan di negara itu, di publik ya, ada jabatan.
Yang saya tahu beliau mantan Panglima.
Kalau sekarang kurang tahu persisnya.
Oh, tidak tahu persis. Oke.
Kemudian Pak Hasto disebutkan juga apa jabatan publik, apakah ada atau tidak ada?
Beliau jabatan yang saya tahu beliau.
Jabatan publiknya tidak ada, DPR atau apa begitu?
Yang saya tahu beliau pembesar PDI.
Oke, kemudian disebutkan Pak Ganjar Pranowo. Beliau ada jabatan publiknya?
Beliau Gubernur Jawa Tengah.
Itu slide pertama yang disampaikan oleh saksi sebelumnya dari pihak kami.
Itu slide pertamanya adalah kecurangan adalah bagian dari demokrasi.
Kalau dalam ilmu public speaking atau debate.
Kalau kita membuat opening statement seperti itu,
Opening statement itu adalah bangunan konstruksi yang mau kita sampaikan.
Ya. Apakah seperti itu yang Anda maksudkan?
Jadi pada saat penyusunan dulu.
Situasinya tidak seserius ini sebetulnya.
Jadi saya ceritakan begini.
Jadi kira-kira filosofinya itu begini.
Anda batuk, mau batuk kering, batuknya minum Konidin.
Jadi ini kecurangan.
Jadi dalam pemilu itu ada kecurangan.
Jenisnya kecurangan sebelum, kecurangan hari H, kecurangan pasca pemilu.
Dan itu harus kalian antisipasi.
Pakai apa? Pakai aplikasi yang namanya Jamin.
Jadi filosofinya waktu itu sederhana.
Runtutan materi itu disampaikan agar apa?
Peserta memahami bahwa dengan cara pengorganisasian saksi.
Dibantu dengan aplikasi Jamin.
Maka akan tercipta pemilu yang terhindar dari kecurangan.
Kalau dibalik bahaya.
Dalam kesaksian yang lalu dikatakan bahwasanya.
Kalau aparat, ya aparat itu atau pejabat netral itu apa gunanya?
Itu netralitas menurut Pak Gubernur yang saudara ketahui ketika itu.
Karena saudara panitia apa?
Saat itu kami menghadirkan Pak Ganjar bukan sebagai gubernur.
Tetapi sebagai senior.
Pak Ganjar ketika memberikan pelatihan di sana.
Atau apa pun namanya motivator situ.
Apakah ada mengatakan kurang lebih seperti itu?
Kalau aparat netral buat apa?
Tadi hanya begitu.
Itu satu pertanyaan pertama.
Apakah ada membuat pernyataan begitu atau tidak?
Itu dulu satu.
Yang kedua, bagaimana saudara memahami pernyataan itu?
Itu yang ditanyakan oleh pemohon.
Yang pertama dulu, ada apa tidak pernyataan itu?
Pernyataan persisnya lupa, Yang Mulia.
Yang kira-kira seperti apa pernyataan yang ada?
Kalau saya memahami.
Sebagai tadi itu, saksi adalah aparat.
Karena itu harus berjuang.
Gitu. Itu saya memahami.
Kalau begitu saudara harus tegas.
Pernyataan yang bunyinya seperti itu ada atau tidak?
Yang tegas untuk Mengatakan.
Kalau aparat netral buat apa?
Ada yang tegas seperti itu enggak?
Kalau diksinya seperti itu.
Tidak tahu atau lupa.
Katakan tidak tahu, tidak ada, atau lupa.
Karena ini berkaitan dengan diksi, Yang Mulia.
Ada satu slide yang mengatakan bahwa kecurangan adalah bagian dari demokrasi.
Kalau boleh. Itu materi siapa?
Dan ini ditayangkan pada saat.
Bapak Moeldoko kalau tidak salah.
Bapak Moeldoko ya.
Ya, yang satunya, bukan yang ini.
Itu ada kata kunci.
Ada 7 provinsi dan yang akan menjadi penentu kemenangan.
Terus di sana juga ada.
Sebelum saya masuk lagi.
Ini kan salah satu presentasi dari salah satu narasumber.
Siapa saja narasumber yang lain yang ada?
Dalam training itu.
Oh ya, saya jadi ingat ada satu lagi yang sangat
Bagi saya sangat memukau, materinya sangat bagus.
Mirip materi ini.
Banyak statistiknya juga.
Itu dari Gubernur Jawa Tengah.
Latihan, Anda diberikan materi ini.
Oleh salah seorang narasumber.
Nah, tolong Anda jelaskan.
Kira-kira ini sebuah wacana akademik.
Ataukah ini sesuatu yang fakta terjadi yang Anda ikuti?
Ini materi kan banyak sebetulnya. Saya
Saya mengambil dua saja.
Yang bagi saya mengganggu.
Kalau Anda menjelaskan kayak begini, ini kan opini.
Maaf Yang Mulia.
Ini adalah materi, bukan opini.
Iya, saya jelaskan ini materi.
Tapi ini kan harus dihubungkan dengan kasus konkret.
Karena ini kan saksi fakta.
Dia mendapatkan fakta Ini. Sudah.
sudah saya pertanyaan kepada yang bersangkutan
Biar dia yang menjawab. Silakan.
Oke. Ini materi ini diberikan.
Lalu apakah peserta itu diajarkan untuk melakukan kecurangan?
Tentu tidak, Baginda Sejarah, maaf, Yang Mulia.
Secara teknis tidak pernah diajarkan untuk melakukan.
Ini untuk materi ini.
Kita tadi sudah menyaksikan.
Untuk mengembalikan kepada Anda memori lagi.
Perdebatan antara Anas Nashikin.
Yang menjadi saksi dari pihak terkait BPN.
Dan kemarin ada Hairul Anas.
Yang menjadi saksi dari pihak pemohon BPN Prabowo Sandi.
Sebelum saya akan ke Mas Awi dan Bang Vasco untuk menanggapi ini.
Kita akan kembali lagi ke MK.
Untuk mendengarkan keterangan dari ahli.